Imas masak balak utak, gak dimakan. Aamin yang makan.
Terus yang paling sebel waktu Imas masak buntil kesukaan bapak.
Marut kelapa dulu, terus ngupas pete selong buat dicampur sama teri Medan.
Habis itu dibungkus pakai daun tales. Padahal nyari daun talesnya tuh susah.
Yang makan amin juga.
Tadi malam gak makan?
Kamu kan tadi bilang papi harus makan. Iya kan jawab papi.
Yaudah, nanti berangkat dulu ya.
Teh, sejak mami nggak ada, papi jadi jarang makan.
Ya cuma ngurusin bonsainya aja.
Iya, nanti Teteh telepon deh.
Kalau bisa Teteh jangan telepon. Teteh dateng ya.
Ini lagi iseng aja ngurus bonsai.
Comel tuh anak tuh.
Udah berangkat sekolah, Pi.
Nanti kalau pulang sekolah kasih tahu kakek kangen gitu ya.
Semenjak ibu nggak ada, bapak susah makan.
Imas masak apa aja, gak dimakan.
Imas masak ulu kutek gak dimakan, malah Aamin yang makan.
Imas masak balak utak gak dimakan. Aamin yang makan.
Terus yang paling sebel waktu Imas masak buntil kesukaan bapak.
Marut kelapa dulu, terus ngupas pete selong buat dicampur sama teri Medan.
Habis itu dibungkus pakai daun tales. Padahal nyari daun talesnya tuh susah.
Yang makan amin juga.
Iya, makanya Imas hari ini sengaja nggak masak.
Itu kan udah tugas kamu.
Udah masak juga percuma tuh kalau nggak dimakan sama bapak.
Saya belum masak, Pak.
Kamu gimana sih? Udah siang juga. Kenapa belum masak?
Ya udah biar gampang, biar cepet. Bikinin mie.
aku ke toilet sebentar ya
Ya.
Makan. Pakai apa? Mie.
ia mau makan apa
emang lo pake asli semua gua
Udahlah, jangan banyak nanya.
Imas, kenapa kamu gak masak?
Kenapa kamu gak masak?
Abisnya kalau Imas masak nggak pernah dimakan sama bapak.
Tugas kamu masak.
Mau dimakan apa enggak, itu bukan urusan kamu.
Kita balik ke kantor aja yuk.
Dimarahin Teh Kinanti.
Bapak nggak ada di ruang tengah.
Pasti di kamar.
Saya nggak berani panggil.
Kecuali Kang Mus ada urusan yang benar-benar penting.
Atau Kang Mus tunggu aja dulu sebentar.
Nanti kalau Bapak keluar dari kamar.
Saya kasih tahu.
Kalau ada Kang Mus.
Semenjak ibu meninggal.
Bapak nggak pernah pergi-pergian.
Paling duduk di sini.
Atau di ruang tengah ngelamun.
Ada TV juga nggak pernah di setel.
Terus jarang makan.
Saya takut bapak sakit.
Mungkin Bapak lagi sedih.
Tapi ibu kan meninggalnya udah lama.
Saya sama bingungnya seperti kamu.
Gak tahu mesti gimana.
Nanti bilang aja sama bapak.
Tadi saya ke sini.
Kalau Bapak perlu saya.
Kamu telepon saya.
Semenjak saya kasih pinjam uang.
1 juta hasil.
3 hari kita operasi.
Resti nggak pernah nelpon saya lagi.
Kenapa gak kamu aja yang nelpon?
Tiap saya telepon.
Kalau mati mah itu namanya bukan panjang umur.
Nanti aku jelasin kalau kita ketemu.
Mau ketemu kapan?
Kamu sibuk nggak?
Mau ketemu di mana?
Di tempat biasa aja.
Saya pergi dulu.
Kita nggak operasi hari ini.
Kamu tunggu aja dulu di sini.